Rumah Sakit Sultan Abdul Aziz Syah Aceh Timur ditutup sementara setelah meninggalnya Kepala Rumah Sakit Dr. Dharma Widya.
Dharma Widya meninggal di Rumah Sakit Umum Haji Adam Malik, Medan, Sumatera Utara pada 10 September lalu akibat COVID-19.
Rumah Sakit Sultan Abdul Aziz Syah ditutup sementara dan disterilkan dengan penyemprotan cairan disinfektan.
Dharma Widya merupakan satu dari dua dokter yang meninggal akibat COVID-19 di Aceh.
Satu lagi adalah Dr. Imai Indra, dokter Rumah Sakit Zainul Abidin Banda Aceh yang meninggal pada 2 September lalu.
Dari jumlah keseluruhan 3.500 lebih tenaga medis yang tersebar di seluruh kabupaten di Kota Aceh saat ini.
Orang telah terkonfirmasi positif COVID-19.
Kita sudah coba mengidentifikasi lebih dari 250 orang sudah di antara tenaga medis ini terinfeksi COVID-19.
Dan dengan dua angka kematian ya.
Dua orang dokter, yaitu satu orang dokter spesialis bedah dan satunya lagi direktur rumah sakit di Rumah Sakit Umum Daerah Perlak.
Dan kita pastikan keduanya meninggal karena COVID dan berjuang untuk COVID-19.
Ketua Ikatan Dokter Indonesia IDI Wilayah Aceh berharap perlindungan terhadap tenaga medis yang masih berada di garda terdepan semakin ditingkatkan.
Mulai dari pelindungan saat pasien masuk ke IGD rumah sakit hingga penambah jumlah tenaga medis.
Yang saat ini sangat terbatas jumlahnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.